Saya salah apa lagi sih, Kang?
Kamu gak salah apa-apa.
Syukur kalau memang nggak salah.
Bukan nggak salah apa-apa.
Tapi belum salah lagi.
Gak bakalan bikin masalah lagi.
Saya ada urusan.
Jadi panitia reuni SMA.
Waktu saya mau pergi rapat di rumah temen.
Saya mampir ke tukang bakso.
Sama teman SMA dulu.
Kebetulan masih ada waktu.
Waktu keluar dari tukang bakso.
Tahu-tahu ada Kang Maman.
Tapi nggak percaya.
Saya malah dipukul.
Terus saya kabur.
Kenapa kamu gak pulang ke rumah orang tua kamu?
Kenapa nggak lapor polisi?
Saya takut urusannya jadi panjang.
Mau buka pintu pagar.
Tapi kalau mau tutup lagi,
Belum terlambat kan?
Mau tutup pintu.
Di tempat dia biasa kumpul.
Tapi pasti ketemu.
Terus saya langsung koordinasi soal pedagang kaki lima yang mau digusur Pemkot.
Cari si Maman.
Urusan si Maman.
Soal pedagang kaki lima yang mau digusur Pemkot.
Cari si Maman.
Kang.
Kamu nggak salah apa-apa.
Syukur kalau memang nggak salah.
Bukan nggak salah apa-apa.
Tapi belum salah lagi.
Saya janji gak bakalan bikin masalah lagi.
Sekarang bantu saya.
Dari tadi saya nyari si Herman, sampai sekarang belum ketemu.
Tolong bantu cari dia.
Kalau saya tahu harus nyari ke mana, saya nggak bakal minta bantuan kamu.
Oh, gitu ya.
Kamu tahu rumahnya si Herman?
Cuma tahu daerahnya aja.
Cari ke rumahnya.
86. Ah, bekas kencing.
Kong, ditanyain Kang Muslihat.
Katanya Akang diteleponin nggak bisa.
Kenapa, Kang? Kok kelihatannya sedih gitu?
Iya, emang saya teh lagi sedih.
Masa badan segede lemari es dua pintu gitu sedih?
Maman Suherman.
Maman Suherman itu yang mana, Kang?
Itu yang badannya tinggi gede.
Gak kenal, Kang. Cuma tahu aja.
Yang saya sudah tanya istri saya.
Dia bilang teman sekolahnya dulu.
Saya tanya, kamu selingkuh atau enggak?
Kamu tuh terus-terusan aja sih, jangan kayak tukang parkir.
Rumahnya nomor berapa?
Tapi saya tahu rumahnya.
Dari sini lurus aja.
Ketemu portal, masuk.
Belokan ketiga, belok kanan.
Belokan ketiga, belok kanan.
Nanti belokan kedua, belok kiri.
Habis itu ada belokan lagi nggak?
Abis itu masih tiga belokan lagi.
Saya juga belum tahu dia salah atau enggak.
Saya juga belum tahu istri saya itu memang selingkuh atau enggak.
Tapi saya takut, Jang.
tapi saya takut jang
Apa, Kang?
Takut istri saya minta cerai.
Ah, itu mah tuh gampang tuh, Kang.
Akang nyari aja yang baru.
Kalau ngomong jangan sembarangan ya, Jang.
Saya tuh gak mau cerai sama istri saya.
auk auk auk
Ayo.
Betul ini teh rumahnya Maman?
Saya teh sedang mencari Maman Suherman.
Wah, saya Maman Suryaman.
Saya teh udah nyari-nyari sampai lewat empat belokan.
Nggak taunya salah.
Kalaupun istri saya salah.
Saya mau maafin dia.
Tapi saya takut, Jang.
Saya nyesel sudah mukul dia.
Saya takut kehilangan dia, Jang.
Kamu tahu nggak sih?
Cinta saya sama dia itu seperti apa.
Luar biasa tahu.
Si Herman gak ketemu sama saya.
Si Herman udah ketemu sama saya.
Kok Akang ngasih tahu saya?
Mau ngasih tahu apa enggak, itu terserah saya.
Sebuah syair yang sampai
Ingat, wanita diciptakan.
Diciptakan dari tulang.
Rusuk pria, bukan dari kepala.
Untuk dijadikan atasannya.
Bukan dari kakinya untuk dijadikan alasnya, tapi dari sisinya untuk dijadikan teman hidupnya.
Dekat dengan lengan untuk dilindungi, dan dekat dengan hati untuk dicintai.
Kamu tahu tulang rusuk ada di mana?
Saya akan kasih tahu di mana tempatnya tulang rusuk.
Mungkin tiga tulang rusuknya patah.
Bawa ke Cimande.
Kamu masih bisa berdiri?
Masih bisa jalan?
Kamu gede pisan.
Begini.
terus saya kurus kering begini